David pasti sengaja ngacauin konsentrasi gue.
Dia pasti mau bikin gue kalah.
Ini gak akan terjadi.
Yaudah, gimana kalau kita taruhan motor kita masing-masing? Kalau gue kalah, motor gue buat lo. Tapi kalau lo kalah, motor lo buat gue. Gimana? Oke. Lu jual, gue beli. Deal? Deal. Diam. Cemberut. Drama banget.
Kalau cemberut gini nih.
Masih gantengan bedul.
Udah ya gue temenin.
Tapi lo kabarin dulu si Boy, suruh dia nyusul.
Ini baru temen gua.
Kalau gitu langsung ke telepon gue ya.
Nggak perlu buang-buang pulsa.
Gua teleponin udah langsung tiba di sini.
Bosen gue di sini terus.
Tadi udah ngambek sama gue.
Gara-gara gue gak mau temenin.
Ya udah yuk.
Bentar, gue taruh tas dulu.
Lu mau ke mana, Boy, bawa tas gede begitu?
Ntar gua kurus lagi.
kiri kaca lu pada
Ah, elah.
dateng dateng mukanya cemberut gitu

Si Boy kenapa ya? Datang-datang mukanya cemberut gitu.
Ngapain dia?
Gak tahu deh.
Tapi kalau gue lihat-lihat kayaknya dia lagi ada masalah tuh.
Wah, lu bener-bener lu ya.
Tadi gue yang ngajakin gak ada yang mau pergi.
Giliran boy yang ngajak semuanya ayo.
Soalnya sama lu berdua nggak jajan.
Nanti lain waktu gue bakal balapan juga kok.
Tapi gak sekarang, gue lagi gak mood.
Gue yakin kita pasti menang.
Setuju gue sama lo.
Kalau gue ikutan pasti menang gue.
Lu mah enggak, jago aja lu.
Muka setampan gua pantes jadi juara.
Oh, sekarang ngaruh tampan sama juara ya.
Eh, apaan sih kalian berdua kok malah berantem?
Bukan nonton kalian berdua ribut.
Ya udah kita nikmatin deh, yuk.
Loh, ternyata David sama Mondi main juga.
Iyalah, Mondi pasti ikut, Boy.
Gak mungkin dia mau ketinggalan.
Pasti bakal seru nih.
Apalagi kan kita tahu David orangnya kayak gimana.
Pasti ada taruhannya.
Ya pasti dong.
Taruhannya motor lagi.
Cuma geng serigala yang berani begini.
Warrior mana berani.
Aduh, lagi ngomong sama Boy yang jawab beginian.
Kita tuh bukannya takut.
Cuman kita masih waras.
Bilang aja lu cemen.
Gue sembur jadi bangke.
Warrior gak pernah takut ngeladenin lu semua ya.
Kalau lu gak cemen.
Taruhan motor kita.
Ngapain sih lu kepancing segala?
Lagian juga buat apa?
Lu ngadu motor terus pakai taruhan.
Taruhannya motor juga.
Diajak taruhan aja takut.
Banyak ngemeng doang.
jangan lupa like share dan subscribe ya
jangan lupa like share dan subscribe ya
Lo inget kan? Mondi juga pernah ngelaporin lo sampai lo ketangkap polisi. Eh, Combro, tau dari mana lu? Kuping gue banyak, lu banyak nanya.

jangan lupa like share dan subscribe ya
Gue gak suka balas dendam.
Karena buat gue, balas dendam tuh gak akan pernah ada buntutnya.
Gak akan ada pernah habisnya.
Ya buat apa?
Gak usah mancing-mancing permusuhan.
Malam ini gue numpang di rumah lo ya.
Gue lagi males balik ke rumah.
Apa sih yang gak buat lo berdua?

Gue akui kekalahan gue.
Ini STNK ya, Beb. Untuk BPKB-nya.
Motor ini pasti bakal kejual mahal.
Gue gak perlu takut lagi sama keuangan geng serigala.
Gue juga bisa kasih buat mama sama Audi.